Setiap gelaran Piala Dunia terdapat bola resmi yang menggambarkan karakter dari tuan rumah.
Lalu seperti apa bola resmi Piala Dunia di 5 edisi terakhir? Berikut ulasannya.
tricolore merupakan bulan resmi piala dunia seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tricolore menjadi bola resmi Piala Dunia pertama yang meninggalkan pakem pola hitam putih dan yang pertama memiliki warna.
Seperti dilansir Daily Mail, bola buatan Adidas ini memiliki perpaduan tiga warna.
Sesuai corak warna kebesaran tuan rumah Prancis, yaitu putih, biru, dan merah.
Pada Piala Dunia 2002 yang berlangsung di Korea, Jepang.
Adidas selaku produsen bola untuk Piala Dunia memperkenalkan Fevernova sebagai bola resmi Piala Dunia 2002.
Fevernova menjadi bola terakhir yang menggunakan panel klasik berjumlah 32.
Pada Fevernova terdapat corak dengan motif shuriken yang merupakan senjata khas ninja yang dikelilingi api.
Jerman memperkenalkan Teamgeist sebagai bola resmi Piala Dunia 2022.
Ini menjadi bola dengan teknologi paling revolusioner.
Pada tim Gaze hanya terdapat 14 panel melengkung yang membentuk bola.
Panel-panel itu pun tidak dijahit, melainkan ditempelkan dan terikat satu sama lain.

Geist menjadi bola yang paling tahan air dan tidak mengalami penambahan berat saat dimainkan dalam kondisi basah.
Jabulani menjadi bola resmi Piala Dunia 2010 yang berlangsung di Afrika Selatan.
Bola ini disebut-sebut menjadi yang paling kontroversial yang dibuat Adidas untuk Piala Dunia.
Sejumlah kiper yang bermain di Piala Dunia Afrika Selatan menyebut Jabulani terlalu ringan sehingga sulit ditebak arah jatuhnya.
Pada Piala Dunia 2014, Brazil selaku tuan rumah memperkenalkan Brazuca sebagai bola resmi.
Brazuca memiliki grand design dari Tango 12 yang merupakan bola resmi Piala Eropa 2022.
perbedaannya tango dua belas memiliki delapan panel sedangkan brazuka hanya memiliki enam panel
nama brazuka diambil berdasarkan hasil voting yang melibatkan satu juta responden di brazil
hampir satu juta
ramli terus masuk ke peso